Tilang manual kembali diberlakukan terhadap pengguna jalan karena pelanggaran lalu lintas meningkat di lokasi yang tak terjangkau oleh tilang elektronik.
Tilang manual ini hanya menyasar pengguna jalan yang melakukan pelanggaran secara kasat mata dan bukan melakukan razia.
Tentang tilang manual, memang sudah ada surat dari Bapak Kakorlantas untuk diterapkan kembali atas hasil evaluasi beberapa waktu yang lalu.
Mengingat tidak semua daerah itu sudah tercover dengan etle.
Bahkan ada budaya-budaya masyarakat baru karena menggunakan tilangnya elektronik atau ditilang dengan etle tadi.
Maka banyak sekali yang plat nomor kendaraannya diliput, ataupun ada juga yang plat nomornya dicopot.
Tilang manual kembali dilakukan pada ruas jalan yang tidak tercover tilang elektronik.
Salah satu penyebab diberlakukannya kembali metode manual ini disebutkan.
Karena jumlah pelanggar lalu lintas yang semakin meningkat.
Apakah benar itu alasannya dan apakah ini menjadi langkah yang efektif meningkatkan kedisiplinan berlalu lintas masyarakat?
Dan untuk mengkonfirmasinya sudah bergabung bersama kami Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Polisi Latif Usman.
Selamat malam, Pak Latif.
Selamat malam, Mas. Salam presisi.
Ya, salam presisi.
Pak Latif, langsung saja, artinya hanya kemudian ruas-ruas yang memang tidak tercover begitu ya, yang akhirnya dilakukan tilang manual sejauh ini?
Tilang manual yang diberlakukan ini adalah untuk mengefektifkan kembali dalam artian ada beberapa ruas jalan yang belum tercover oleh tilang elektronik.
Di mana di Jakarta ini memang ada beberapa titik yang sudah terpasang etle statis dan kami juga sudah memiliki etle mobil.
Tapi tentunya ruas Jakarta yang jalan yang begitu banyak, pengemudi yang begitu banyak, sehingga memang ada beberapa ruas yang belum tercover oleh etle ini. Sehingga.
Pemberlakuan daripada tilang manual yang telah dikeluarkan oleh Korlantas Polri kita lakukan di lapangan.
Oke, berarti artinya sifatnya hanya melengkapi begitu, Pak?
Ketika misalkan saat ini jalur yang tidak tercover nanti sudah terpasang etle, apakah itu kemudian akan sepenuhnya akan bersistem elektronik seperti daerah lainnya?
Ya, tentunya di tempat-tempat yang belum ada etle statis maupun etle mobil.
Kita akan tempatkan personil.
Yang memang untuk mengawasi jalur tersebut yang rawan kemacetan dan rawan kecelakaan.
Oleh sebab itu tentunya tapi diharapkan betul bahwa tilang yang kita terapkan ini baik etle elektronik maupun etle manual.
Tilang manual ini adalah bentuk edukasi kepada masyarakat untuk betul-betul menjaga keamanan, ketertiban bagi pengguna jalan.
Bagi diri sendiri maupun orang lain.
Pak, kalau kemudian saya tarik mundur, kemudian.
Pemberlakuan full dari tilang elektronik berlaku pada Oktober tahun lalu begitu.
Nah, bagaimana kondisi menurut data Dirlantas untuk kawasan atau wilayah hukum Polda Metro Jaya?
Apakah memang meningkat ketika semuanya diawasi lewat elektronik?
Dan apakah kemudian dengan seperti ini, dengan kembali tilang manual, polisi di lapangan bisa menilang langsung?
Harapannya bisa menurunkan angka pelanggaran begitu, Pak?
Iya, tentunya memang kalau kita evaluasi di tempat yang sudah ada tilang elektronik dan etle mobil.
Tempat tersebut tertib.
Tapi ada beberapa tempat-tempat yang tidak tercover itu.
Betul-betul memang masyarakat kurang sadar bahwa ada polisi atau tidak polisi.
Harusnya mereka untuk berlaku tertib dan tidak melakukan pelanggaran.
Oleh sebab itu inilah sehingga dari Pak Korlantas menurunkan perintah kembali.
Tilang manual diberlakukan karena masih ada beberapa ruas jalan yang belum tercover oleh tilang elektronik.
Baik, artinya Pak Latif, sejauh ini masyarakat takut atau kemudian.
Tidak disiplin ketika tidak ada personil polisi yang bisa langsung menilang begitu ya.
Walaupun ada personilnya di sana.
Ya, itulah yang sebetulnya masih kita sayangkan.
Kesadaran masyarakat masih sangat rendah tentang kesadaran berlalu lintas.
Sehingga betul sebetulnya polisi tidak ingin banyak menilang.
Tapi tanpa ditilang, tentunya mereka sudah sadar sendiri.
Mereka mengendarai kendaraan, mereka harus tertib dan tidak melakukan pelanggaran.
Seperti yang kita lihat.
Begitu mudahnya dan begitu mereka euforia tanpa adanya petugas tersebut.
Seharusnya kan tidak demikian.
Ini adalah kewajiban kita bersama untuk menjaga ketertiban.
Baik, Pak Latif, kalau kemudian kita melihat dari pendekatan edukasi begitu.
Bukankah kemudian adanya personil polisi yang ditempatkan untuk kemudian bisa menilang secara manual?
Ini kan sepertinya hanya langkah jangka pendek begitu ya.
Untuk kemudian kita.
Bicara soal mengedukasi masyarakat soal ketertiban, kedisiplinan.
Bagaimana kemudian nanti secara jangka panjang?
Apakah sudah ada rencananya begitu dari PMJ, dari Polda Metro Jaya?
Untuk kemudian bisa mengedukasi tanpa harus ada personil.
Masyarakat sudah bisa disiplin untuk keselamatan bersama, Pak?
Iya, tentunya untuk mengedukasi yang paling tepat dan memaksa mereka untuk tertib.
Memang menggunakan sistem tilang elektronik secara menyeluruh.
Yang kita harapkan demikian.
Dan makanya yang diharapkan oleh Bapak Kapolri adalah nanti.
Kita tetap kita kembangkan.
Walaupun sekarang ada pemberlakuan tilang manual.
Tetapi kita kembangkan terus sistem tilang elektronik.
Nanti yang kita harapkan adalah secara keseluruhan.
Tilang elektronik di seluruh ruas jalan sudah berlaku.
Ini harapan kita ke depan.
Karena kalau kita masih menggunakan manual, ya demikian adanya.
Karena tempat-tempat ini sangat luas.
Dan petugas kami juga tidak bisa menjangkau secara keseluruhan.
Berarti akhirnya kan seperti kucing-kucingan.
Yang kita tidak harapkan.
Akhirnya tidak mendidik.
Makanya yang bisa mendidik ini adalah memaksa.
Dan ini adalah dengan sistem, yaitu dengan etle.
Baik, apalagi dengan hukuman denda 500.000 begitu ya setiap kali.
Baik, Pak Latif terakhir, bagaimana juga dengan plat nomor di luar Jakarta?
Di luar wilayah hukum Polda Metro Jaya begitu, Pak.
Ini kan selama ini masih menjadi semacam kelonggaran begitu bagi masyarakat.
Menganggap remeh, menganggap enteng karena dianggap bukan.
Akhirnya nanti tidak sampai itu.
Jadi aturan undang-undang ini kan berlaku bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Baik itu orang Jawa Barat yang beroperasional ke DKI.
Perilakunya sama, ketentuannya sama, aturannya sama.
Kalau mereka melanggar juga tentunya ada aturan yang melarang mereka.
Dan bisa dilakukan penindakan.
Harapannya tentu bisa mengcover seluruh lokasi.
dan bisa melakukan perlindakan
Juga meningkatkan kedisiplinan serta ketaatan masyarakat untuk keselamatan bersama.
Terima kasih atas waktu Anda.
Kombes Polisi Latif Usman, Dirlantas Polda Metro Jaya telah bergabung sama kami.
Selamat malam, sehat selalu Pak Latif.
Selamat malam, salam presisi.